Beli jajanan, scan aja pakai Motion Pay. Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Semoga Putri sama Pangeran bisa cepet cepet ketemu ya.
Gue takutnya Om Alex balik lagi ke sini terus ngeliat si Putri sama Pangeran tuh ada di ruangan.
Ini udah jadi tugasnya kita buat ngalangin papanya pangeran.
Pokoknya papanya pangeran nggak boleh tahu kalau Putri ada di sini, Tak.
Ya, tapi tetap juga, Cit, gue jadi deg-degan.
Tak, bukan cuma lo doang.
Lu pikir gue sama Dinda gak deg-degan?
Tadi tuh kita panik banget.
Apalagi waktu Om Alex tuh mau nyamperin tempat sembunyinya Putri sama Rizky.
Saya ingin menyampaikan tentang kondisi pangeran saat ini.
Anak saya baik-baik aja kan?
Ada apa dengan pangeran?
Kondisi pangeran saat ini dalam keadaan koma, Pak.
Please bangun ya.
Gue kangen jahilnya lo.
Gue kangen candaan lo.
Jangan sekali-kali kamu berani deketin pangeran lagi.
Emangnya salahnya Putri apa, Pak?
Sampai Bapak kasar ke anak saya.
Harusnya ibu yang bisa jaga anak ibu.
Jauhin dia dari pangeran.
Kenapa bisa ada di sini?
Saya tahu yang saya lakuin salah.
Lihat kondisi pangeran itu aja, Dok.
Saya di sini ya.
Sebentar aja, Dok.
Pasien sedang tidak bisa dijenguk oleh siapa pun.
Cuma pengen dampingin pangeran.
Baiklah, tapi ingat.
Karena pasien masih butuh istirahat yang cukup.
Makasih ya, dok.
Pangeran sadar.
Lagi.
kayak di angker
Dok, kira-kira Putri kenapa ya?
Apa terjadi sesuatu sama pangeran?
Ya, karena kondisi pangeran sejak dinyatakan koma itu sama saja.
Belum ada perubahan sama sekali.
Oh ya, jadi yang dimaksud dengan usus goreng itu adalah Putri.
Lalu kenapa orang tua pangeran tidak langsung memanggil Putri untuk bisa hadir di dekatnya pangeran?
Dan itu sangat membantu untuk pangeran bisa cepat sadar.
Orang tuanya pangeran tidak merestui hubungan mereka, dok.
Maaf, lalu adik ini siapanya dari Putri?
Saya sahabatnya Putri, dok.
Oh ya, terima kasih udah mengantarkan Putri ke sini.
Kehadirannya itu tidak menutup kemungkinan bisa memberikan stimulasi pada jaringan otak pangeran.
Dan Putri adalah orang satu-satunya yang saat
Ini dibutuhkan pangeran untuk cepat mengembalikan kesadarannya.
Ya sudah kalau begitu saya tinggal dulu.
Terima kasih, Dok.
Semoga Putri sama Pangeran bisa cepet cepet ketemu ya.
Gue takutnya Om Alex balik lagi ke sini.
Terus ngeliat si Putri sama pangeran.
Itu ada di ruangan.
Ini udah jadi tugasnya kita buat ngalangin papanya pangeran.
Pokoknya papanya pangeran nggak boleh tahu kalau Putri ada di sini, Tak.
Tapi tetap juga, Cit, gue jadi deg-degan.
Tak, bukan cuma lo doang.
Lu pikir gue sama Dinda gak deg-degan?
Tadi tuh kita panik banget.
Apalagi waktu Om Alex tuh mau nyamperin tempat sembunyinya Putri sama Rizky.
Tuh gak.
Tapi kalian sadar nggak sih?
Kalau dengan kejadian ini.
Dengan kejadian kalau kita ini harus ngebelain pangeran sama putri.
Kita tuh jadi kompak, tau gak sih?
Sekali lagi thank you ya, udah kita repotin.
Yaelah, santai aja lagi.
Gue juga seneng bisa bantu kalian.
Om Alex kan masih ada di kantornya.
Jadi kita masih ada kesempatan nih buat ke kantin.
Gue kan udah lapar sekarang.
Pengennya sih kurus.
Tapi hobinya makan.
Dasar lu, Tak.
Nih, lo yakin mau ke kantin sekarang banget?
Nanti kalau misalkan bokapnya pangeran datang gimana?
Iya sih bener juga ya.
Di antara kita semua.
Harus tetap ada yang jaga di sini.
Yaudah gini aja.
Biar gue yang beli makanan.
Kita nanti makannya di sini sambil ngejagain Om Alex.
Ada tapinya lagi nih.
Yang ke kantin gua sama Baby Kriwil.
Lu berdua jaga di sini.
Itu mah emang kedemenan elu.
Bukan ngorbanin temen, justru.
Gue berkorban untuk teman.
Gue jalan ke kantin tuh jauh, Tak.
Oh, yang biasa, oke.
Udah duduk.
Kamu udah bisa hubungin dia?
Mau kan dia untuk janjian ketemuan sama kamu?
Nanti dia langsung ketemuan sama saya.
Kebetulan hari ini kerjanya bisa selesai lebih cepat.
Ya udah bagus kalau gitu.
Di mana janjian ketemuannya?
Sebenarnya aku nggak mau ikut terlibat di sini.
Dan narik semua omongannya.
Aku udah lihat ya.
Sumpah aku kaget banget, Dad.
Daddy kenapa jahat banget sih?
Daddy tega banget deh sama aku.
Yang sekarang aku butuh.